Pengusaha properti nasional Insinyur Ciputra yang merupakan chairman dan founder dari Ciputra Group meninggal dunia dalam usia 88 tahun di Singapura.
Insinyur Ciputra meninggalkan sejumlah mahakarya dalam bidang properti seperti Taman Impian Jaya Ancol, kawasan Pondok Indah, dan Pusat Perbelanjaan Senen.
Insinyur Ciputra lahir di Parigi, Sulawesi Selatan pada 24 Agustus 19.
Pada tahun 1960, ia mendapat gelar insinyur dari Institut Teknologi Bandung.
Ia kemudian mendirikan Biro Arsitek sejak tahun 19.
Proyek arsitek pertamanya adalah membangun kawasan pusat perbelanjaan Senen.
Lalu bersama Pemda DKI, Ciputra mendirikan kawasan Ancol Jaya.
Ia juga merupakan pendiri Grup Metropolitan, Grup Pondok Indah, Grup Bumi Serpong Damai, dan Grup Ciputra.